Kawasan KS Tubun Raya lumpuh total menyusul bentrokan yang terjadi sejak Rabu dini hari. Tidak
Hanya jalan, aktivitas warga pun dibatasi di kawasan ini. Hingga pukul 7.30, akses jalan dari
Arah Slipi Petamburan menuju Tanah Abang melalui KS Tubun Raya masih ditutup. Aktivitas perekonomian.
Pun belum tampak di KS Tubun Raya. Ratusan anggota kepolisian masih melakukan penjagaan, sementara.
Upaya negosiasi masih dilakukan di salah satu titik kericuhan, di antaranya di Gang Petamburan 5.
Buntut dari ricuh, sejumlah fasilitas seperti kantor polisi dan asrama polisi Petamburan.
Dirusak oleh massa. Ya, kami masih akan kembali dengan informasi lainnya usai jeda, tetaplah bersama.
Kami di CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking.